Apa yang sudah kulakukan?
Dengan semua ini.
Dengan kepala dingin.
Beri aku kesempatan, Santi.
Kalau keinginan kamu berpisah denganku begitu besar,
Demi kebahagiaan kamu.
Harusnya aku sadar.
Kalau kamu tuh emang gak akan pernah memperjuangin aku.
Kamu tuh gak pernah cinta sama aku.
Dan kesalahan terbesar dalam hidup aku.
Udah nikah sama kamu.
Tahu nggak kamu?
Pergi kamu dari sini.
Aku udah buatin nasi goreng kesukaan kamu.
Gak bisa, aku buru-buru.
Jadi sarapan bareng aku kan?
Iya, jadi kok.
Ini aku udah mau jalan ya.
Aku ke belakang sebentar ya.
Saya.
Siapa yang ulang tahun?
Kamu ulang tahun?
Ulang tahun aku masih 3 bulan lagi, sayang.
Ya terus siapa yang ulang tahun saya?
Ini ulang tahun pernikahan kita yang kedua.
San, kamu kenapa?
Ini air mata bahagia kok.
Udahlah, gak usah nanya-nanya kayak gitu.
Pokoknya bahagia aja.
Kita ke kantor aja yuk.
Aku nggak betah ada di sini lagi.
Di sini anginnya banyak banget, aku takut masuk angin deh.
Tapi rencana liburan kita besok gimana?
Pokoknya harus jadi.
Muka kamu tuh pucat banget.
Gak apa-apa, aku gak apa-apa.
Pokoknya liburan kita harus jadi.
Yaudah kita pergi dari sini yuk.
Wah, kamu juga sedang cari Santi?
Papa juga seharian cari Santi belum ketemu.
Kira-kira ada di mana dia?
Dia pergi sama David, Pak.
Soalnya Bimo melihat ada Tika di kamarnya Santi.
Dan itu hari ini.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Seberapa besar cinta kamu sama Santi?
Bimo tidak akan membiarkan ini berakhir begini saja, Pak.
Kenapa kamu nunggu?
Takkan bisa.
Kamu tuh ke mana aja sih? Sang Kuasa.
Kamu sudah menikah?
Santi, kamu tuh harusnya inget sama suami kamu, Bimo.
Dan kamu harusnya tuh malu sama cincin di jari kamu.
Kamu nggak tahu kan kalau Bima itu sayang sama kamu.
Tapi dia tuh nggak bisa mengungkapnya secara verbal atau tindakan.
Tapi jauh di lubuk hatinya, dia itu sayang banget sama kamu.
Cinta sama kamu.
David, David, apaan sih? Gak.
Aku sudah menghancurkan rumah tangga orang.
Aku harus akhirin ini semua.
aku mau siapkan rabu
Mobilnya udah mau berangkat. Yuk.
Aku mau bicara sama kamu.
Aku sudah salah.
Mencampuri hubungan kamu sama suami kamu.
Walaupun kalian sedang ada masalah.
Kita tuh udah sejauh ini, terus tiba-tiba sekarang kamu ngomong kayak gitu.
Tapi bukan aku yang kamu butuhin.
Sampai kapan pun, aku hanya akan jadi bayang-bayang kamu dan pelarian kamu.
Maafin aku, Santi.
Dan aku juga nggak bisa melanjutkan rencana gila ini.
Aku mohon sama kamu untuk kembali sama dia.
Ya, aku tahu. Aku juga mencintai kamu.
Kamu harus percaya sama aku.
Yang harus kamu lakukan, kamu harus percaya.
Dan terus mendukung suami kamu.
Karena itu esensi dari pernikahan.
setelah ingin kehabisanitionally

Bim, itu mereka, Bim.
semua yang mijau tidak suap
memiliki memanju sedikit ke earth
Aja.
kau harus berkata
Anda.

Kamu ke dalam.
Maaf sudah merepotkan kalian.
Tak pernah kusangkali.
Ini lebih baik.
Ini membuatmu jauh.
Bapak pasti orang tuanya Santi ya?
Bukankah kamu yang mau bawa lari anak saya?
Entah setan mana yang merasuki saya.
Tapi saya menyadari kalau itu salah. Saya
Dan aku harap.
Setelah ini kalian saling memaafkan.
Dan melindungi satu sama lain.
Kalau kamu tidak jadi menerbitkan buku aku.
Semoga kalian bahagia.
Ku hanya.